Gue kagak doyan tuh jeruk asem mulut gue.
Gue yang sehat saja kagak doyan, apalagi yang sakit.
Yang benar aja kenapa?
Kalau niat bawa orang sakit.
Ayo cuma mau nanya, emangnya sakitnya Bu Haji sampai kayak gini tuh gara-gara ketulak sama.
Kenapa ya kayaknya kamu sekarang mulai menjauh dari aku.
Re, aku minta maaf sebelumnya.
Aku perlu menjelaskan dan menegaskan bahwa.
Aku tidak bisa membohongi perasaanku.
Aku cuma bisa menganggap kamu sebagai kawan, teman biasa, partner kerja.
Tidak semua perasaan suka kepada orang itu dibalas dengan jawaban yang sama.
aku tahu korob
aku tahu korob
aku tahu korob
aku tahu korob
Rob.
Kamu masih sangat mencintai Rumana.
Dan kamu gak usah khawatir, aku gak akan pernah mengganggu itu.
Apa bisa kita masih berteman dan jadi partner kerja seperti sedia kala?
Makasih ya, Re ya, atas perhatiannya.
Lagi pula kita nggak pernah tahu bagaimana Tuhan merancang jodoh untuk kita.
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
Bener.
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
Ya.
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
iya kan rok
Be.
iya kan rok
enak bener nih kopi rasanya
assalamualaikum mba be
Warahmatullahi wabarakatuh.
Eh, Lela, tumben lu siang-siang begini udah pulang.
Emang udah tutup warung tukang buburnya Haji Sulam?
Enggak kok, Be. Sebentar doang.
Pak Haji Sulam, Bu Haji Rodi.
enggak kobi sebentar dong
Nelan sama emak sama Mang Ojo juga lagi jengukin.
Jenguk siapa, Lela?
Lagi jengukin Bu Haji Maimunah di rumah sakit, Be.
Babe gak salah denger apa lu tadi ngomong apa?
Bu Haji Maimunah dirawat di rumah sakit.
Maimunah masuk rumah sakit.
Cak, cak, cak, cak, cak, cak, cak.
Rasain, ajak Maimunah masuk rumah sakit.
Gua demen Hajah Maimunah masuk rumah sakit.
Itu lantaran sumpah-sumpah dia yang palsu.
Dari.
Masya Allah, Babe.
Ih, Bu Haji Maimunah kan lagi sakit.
Kok Babe malah seneng-seneng gini sih, Be?
Nggak boleh kayak gitu.
Ada apaan sih nih? Hah?
Dari dalam tuh kedengarannya kayak ada orang perang tahu.
Hajah Maimunah masuk rumah sakit.
Kok bisa ya orang kayak Hajah Maimunah masuk rumah sakit?
Ya bisa lah, Kak, namanya aja juga manusia.
Gue ngomong sama diri sendiri.
Tapi kira-kira ada yang nengokin dia kagak ya?
Lah, nih bocah.
Giliran ditanya diem.
Giliran gua kagak nanya nyerocos kayak kelenengan rumah.
Katanya sih, ibu-ibu warga KRT ini mau jengukin Bu Haji Maimunah di rumah sakit siang ini, Kak.
Kalau gitu gue mau ikutan ah.
Orang yang model begituan lo tengokin.
Pan siapa tahu di sono ada Om Cul.
Lu jangan nyari masalah lagi, Tika ya.
Ntar bempos nih dua tangan.
Atika ke sono emang mau nengokin Hajah Maimunah.
Siapa tahu ada Mas Rahmadi. Ih, bisa sekalian cuci mata deh.
Daripada di sini.
Mudah-mudahan aja dok.
Diimpusnya pakai rempang.
Hah, akhirnya nyampe juga.
Tahu gak sih kenapa Bu Hajah Mai itu sakit?
Ih, lu sok tau deh.
Ya tau lah, Mak.
Secara Atika kan ahli berpikir gitu loh.
Tuh Hajah Mai sakit gara-gara kena tulah.
Sumpahnya yang palsu.
Atika, kagak baik berpikir seperti itu.
Sekarang kan Haja Maimunah itu lagi sakit.
Harusnya tuh kita doain.
Mudah-mudahan Hajah Maimunah itu cepat sembuh.
Biarin aja dia sakit, Umi.
Soalnya kalau dia sembuh yang ada rusuh.
Kalau dia sakit pan, kampung sedikit adem.
Gak boleh itu doa jelek, Atika.
Bukan doa, tapi nyumpahin.
Itu aja beneran bengis.
Soalnya kebanyakan nyumpahin keluarganya Om Haji Sulam.
Yang ada sekarang dia kena tulah sendiri deh.
Iya pan Tante Ro.
Ya Allah, gue seneng deh ibu-ibu.
Baik banget nengokin gue yang.
Semoga cepat sembuh ya.
Maaf ya, Bu Haja. Cuma bisa kasih buah aja.
Aduh.
Gue kagak doyan tuh jeruk asem mulut gue.
Gue yang sehat saja kagak doyan, apalagi yang sakit.
Yang benar aja kenapa?
Kalau niat bawa orang sakit.
Emangnya sakitnya Bu Haji sampai kayak gini tuh gara-gara ketulak sama sumpah Bu Haji sendiri?
Kalau ngomong tuh pakai otak.
Gue ini udah haji dua kali, kagak bakalan gue kena tular.
Bu Haji, aye ngomong juga bukan sekate kate.
Saya juga kan taunya tuh dari si kaleng rombeng.
Emang lu bener-bener ratu gosip lo ya, Tik.
Lagak lu tuh udah sama sama si Sobari bapak lo.
Ngomong udah kayak ban traktor bocor lu.
Tapi bener kan?
Bu Haji sakitnya karena ketulah sama sumpah palsu.
Ya pan? Abis mendadak kayak gini.
Kalau bukan karena itu, karena apa dong sakitnya?
Eh, asal lo tau aja.
Gue nih sakit cuma kebetulan.
Oleh Allah untuk dinaikkan derajatnya.
Masa sih naikin derajat Bu Haji?
Lagian kan setau aye nih ya Bu Haji ya.
Yang namanya orang itu lagi sakit itu tuh bukannya karena lagi dikasih peringatan sama Allah.
Jadi lu pada kagak percaya sama gue?
Musrik kalau kagak percaya sama Haji dua kali.
Pasti lo kan roh sama emak yang membuat ibu-ibu ini kagak percaya.
Dengan sakit gue.
Supaya gosip hamil lo sama si Nelan hilang, tidak diketahui oleh orang.
Terus digantiin deh jadi aib gue.
Umi jangan suuzon kayak gitu, gak baik, Mi, dosa.
Orang kayak si Rodia mah nggak usah diistighfarin.
Karena hatinya dikuasai iblis yang penuh kebencian sama keluarga kita.
Orang kayak dengki kayak si Rodia tuh pantasnya disumpahin.
Disumpahin supaya keguguran.
Kalaupun hidup tuh anak bakalan cacat.
Maaf ya, Hajah Maimunah.
Kalau kedatangan kita-kita ini, khususnya kedatangan kami berdua ini.
Rupanya jadi beban.
Jadi beban hati ya, hati Bu Hajah Maimunah. Ya.
Maaf kalau itu jadinya.
Mudah-mudahan saja kita doakan semua ya.
Apa yang dikatakan oleh Hajah Maimunah itu.
Kita doakan supaya dihapus semua sama Allah dan diampuni semua dosa-dosanya.
Umi, Umi itu kenapa sih?
Umi kan udah sakit, kenapa bikin sakit hati orang?
Harusnya Umi tuh banyakin doa, Mi, untuk kesembuhan Umi.
Abah juga nih ikut-ikutan aja.